Mengalir aja ya, yang namanya kita sebagai penyanyi itu, terutama saya gitu, selalu berusaha memberikan yang terbaik.
Tapi memang kebetulan ada rezeki dan memang jalannya saya berkompetisi mungkin ya. Jadi ya apa salahnya saya ikut kan.
Karena memang sesungguhnya saya tidak selalu ingin menjadi pemenang sih. Pria kelahiran
Kelahiran 9 Oktober 1981 ini mengawali kiprah di dunia musik tanah air melalui ajang pencarian bakat pada 2004. Dengan harus puas berada
Kompetisi itu. Namun, bakat menyanyinya sudah terlihat sejak ia masih duduk di bangku sekolah dasar. Setelah itu, Lucky Octavian juga sempat membentuk grup idol bernama Idol Devo pada tahun 2000.
Bersama rekan yang juga berkompetisi dalam acara yang sama, yakni Delon, Judika, dan Mike.
Namun, grup idol ini tak bertahan lama lantaran para anggotanya ingin berkarir solo.
Saya bukan salah satu pemenang, tapi ternyata saya dikasih kesempatan untuk bisa bersanding dengan teman-teman saya yang mempunyai prestasi yang hebat.
Hal yang benar-benar unpredictable buat saya.
Tapi alhamdulillah ternyata setelah dibuat grup namanya Idol Divo dulu namanya.
Ternyata pasarnya ada dan orang-orang fans-fansnya juga ada dan alhamdulillah ya, maksudnya off air jalan gitu waktu itu kan.
Karena mungkin pada saat itu di industri musik belum ada nih grup yang mempunyai karakter suara yang berbeda.
Tetapi kita membawakan.
Secara pop klasik gitu ya.
Setelah lama menanti, ia pun berhasil merilis album solonya bertajuk Sing Bruris. Dengan seluruh lagunya adalah cover lagu milik Broery Marantika.
Pada 2013, ia pun berhasil merilis album keduanya, All About Love, yang juga remake lagu lawas.
Pencapaian pertama saya untuk terjun di
Industri musik pada saat itu.
Karena saya dulu sempat hopeless sebenarnya ya.
Mungkin suara-suara seperti saya yang bisa dibilang mempunyai.
Karakter saya ini mungkin kalau di industri itu, saya berpikir dulu ya.
Agak berat ya diterima gitu kan.
Akhirnya saya sempat.
Kayak putus asa tapi nggak terlalu yang desperate.
Ya udahlah, kalau memang rezeki saya bisa di industri, saya punya album, ya alhamdulillah.
Pada 2019, Lucky kembali mengikuti ajang pencarian bakat bersama rekan idolnya Joy Tobing.
Yang lagi-lagi harus kalah dalam kompetisi.
Namun siapa sangka, setelah itu Lucky justru bergabung dengan JK Record yang juga menaungi artis lawas seperti Meriam Belina dan Obi Mesah.
Kalau dibilang susah ya susah ya.
Kita penyanyi ini memang butuh platform.
Kita penyanyi ini butuh karya yang diakui juga kan ya.
Nah, JK Records memberikan saya kesempatan dan memberikan ruang buat saya.
Menjadi diri saya sebenarnya.
Sempat kaget juga karena Mas Nyo menawari membuatkan album saya ini.
Dengan konsep lagu-lagu baru, justru bukan lagu-lagu lama.
Itu yang menarik.
Saya mau tekad saya itu penuh dan saya punya optimisme di JK Records.
Gitu kan. Kini Lucky sedang mempersiapkan album terbarunya setelah sempat berjeda lama.
Sejak meluncurkan album terakhirnya pada 2013.
Inilah album yang disebut-sebut lahir setelah penantian panjangnya.
Lucky bakal tampil memeriahkan Intimate Concert Senandung Rindu.
Kolaborasi event CNN Indonesia dengan label JK Record 3 Juni di Gandaria City Hall, Jakarta.
Tidak hanya itu, Anda bisa bergabung dan menyaksikan langsung penampilan.
Dian Piscesa, Heidi Diana, Obi Mesa, Meriam Bellina, Chintami Atmanegara, dan Marcel Sihaan.
Di gelaran Senandung Rindu.
Jangan sampai kehabisan, dapatkan tiketnya di event.detik.com.
Adi Dwinanda, Maranatha.